Kebanyakan minum. Ya akhirnya aku tawarin buat anterin pulang itu aja.
Nino, Mama gak ingin hidup kamu makin hancur, nak. Kalau kamu terus-terusan kayak gini, ya Allah.
Semoga Engkau tunjukkan jalan yang benar untuk putra hamba ya Allah. Masih nggak.
Dia angkat. Ya kalau ternyata masih tidur, setidaknya dia akan lihat miss call-nya. Ya.
Rena kamu ambil dari panti asuhan ini, Al.
Rena pernah cerita masalah itu. Oh iya.
Dia bilang kalau saya bukan opa.
oh jadi udah cerita
Itu Tante Rosa pasti lagi nyariin Aldebaran.
Aduh, jangan sampai Tante Rosa lihat gue sama Al. Gue harus segera pergi sebelum ketahuan.
Gak apa-apa. Oke. Mungkin kamu masih meragukan apa yang saya sudah bilang ke kamu dan saya juga minta kamu untuk confront ke Mbak Andin. Tapi yang perlu saya jelaskan ke kamu, kalau sampai kamu kasih tahu ini ke Mbak Andin dan tanyakan ini ke Mbak Andin, dia pasti akan mengelak mati-matian. Dia pasti nggak akan ngaku.
Karena dia itu paling gak suka perbuatan tercelanya dia ini bisa ketahuan.
perbuatan tercelanya dia ini bisa ketahuan
Dia itu suka banget loh untuk marahin saya.
Apa pun itu dia pasti akan marahin saya.
Karena saya itu orangnya jujur.
Seringnya kesalahan dan masalah yang dia buat.
Dan saya juga yang harus meluruskan.
Ini kesalahan yang Andin buat.
Dan kamu yang harus nanggung.
Atau kesalahan kamu yang harus Andin yang tanggung?
Dari tadi saya dengar cerita kamu.
Isinya cuma menyudutkan Andin.
Sedangkan dari awal kamu ketemu saya.
Dan sampai hari ini kamu selalu bilang kalau kamu adalah adiknya Andin.
Seharusnya sesama keluarga nggak begitu.
Dan aneh juga buat saya.
Tidak bertanya tentang kejelasan ini.
Ya nggak gitu.
Saya cuma gak mau melihat kamu.
Melihat kamu begini terus.
Saya cuma pengen kasih tahu.
Aslinya Mbak Andin itu.
Dan semua yang terjadi itu benar.
Kamu jangan gitu lagi ya.
Itu nggak baik loh.
Tapi mah aku gak tuh.
Aku itu gak nyentuh alkohol.
Aku gak mabuk loh, Ma.
Tiba-tiba kepala aku berat ya.
Ya itu aneh dong.
Mabuk.
Sampai subuh lagi.
Aku juga gak ngerti, mah.
Iya, ya, coba tanya dia.
Apa jangan-jangan masih tidur lagi?
Kamu deket ya sekarang?
Kamu ada hubungan sama dia?
Enggak lah, Ma.
Gak ada hubungan apa apa.
Cuman kenal gitu aja.
Dan juga di klub itu karena kebetulan aja.
Aku lagi di situ.
Dan dia lagi sama temen temennya.
Dan ternyata dia bikin keributan karena kebanyakan minum.
Ya akhirnya aku tawarin buat anterin pulang.
Mama gak ingin hidup kamu makin hancur, Nak.
Kalau kamu terus-terusan kayak gini.
Semoga Engkau tunjukkan jalan yang benar untuk putra hamba, ya Allah.
Masih nggak diangkat.
Ya kalau ternyata masih tidur, setidaknya dia akan lihat miss callnya.
Ya semoga baik baik aja deh.
Seluruh keluarga Bu Rosa pada mau syukuran di panti asuhannya Rena dulu.
Oh, kok mama nggak dikasih tahu ya?
Ya mungkin karena kita nggak diundang kali, mah.
Kayaknya mereka mau ngerayain syukuran buat kembalinya Al kali.
Mèsi.
Iya ya, mungkin.
Kok kamu di sini sendirian?
Mama cariin kamu loh tadi.
Saya lagi mencoba untuk mencerna dan membayangkan.
Ketika 2 tahun saya.
Hilang tanpa kabar dan bukan kemauan saya.
Hati Andin masih untuk saya ataukah.
Dia menemukan sebuah kenyamanan yang baru. Tunggu.
Ketika ingatan saya.
Melihat dari tulisan-tulisan yang.
Pernah saya tulis dulu.
Saya tahu selama saya di sana saya berjuang untuk pulang.
Cuma kan nggak tahu yang ada di sini gimana.
Kamu ngomong kayak gitu sih?
Aku mau sendiri dulu. Al.
Ini Al kenapa ya?
Aneh seperti ini.
Dan mempertanyakan hal yang.
Ada apa lagi sih ini sebenarnya?
kalau lo ketemunya sama gue
ketemunya sama gue
ketemunya sama gue
ketemunya sama gue
Seru.
Kan Al?
Kalau lo.
Ketemunya sama gue.
Ma.
Ke panti asuhan aja ya, Ma.
Walau gak ada hubungannya apa apa sama Rena.
Kita berdua kan gak diundang.
Kalau maksain datang ke sana kan gak enak.
Ya memang benar nggak diundang.
Aku kangen loh.
Mama sama Rena pengen ketemu.
Lagian kan panti itu tempat umum, Ma.
Kalau aku ke.
Rumah Bu Rosa kan nggak mungkin.
Jadi kalau ke.
Panti asuhan rasanya.
Yang ngelarang kan harusnya.
Kalau aku datang sendiri takutnya nanti aku.
Nimbulin ada masalah baru.
Aduh, gimana ya?
Apa aku harus
Udah lama gak ketemu Rena.
Mama temenin kamu ya.